Harga telur ayam di pasar tradisional Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten, Minggu pagi terus
Mengalami kenaikan dari harga normal Rp22.000 kini tembus Rp29.000 per kilogram. Mahalnya harga
Telur ayam membuat sejumlah warga kini beralih membeli telur pecah yang harganya hanya Rp5.000.
Untuk 6 butir telur. Terus kenapa Ibu memilih telur retak, Bu?
Kan murah sekarang, harganya 100.000. Ribu. Daripada kita beli telur itu mahal. Dibilang keberatan ya gimana ya, habis butuh ya. Anak-anak cenderung suka telur soalnya. Iya. Berarti beli telurnya dikurangin bagaimana, Bu? Iya, dikurangin kadang-kadang.
Nggak beli gitu. Pedagang mengatakan dalam sehari bisa menjual 100 butir telur pecah. Selain untuk
Dikonsumsi, biasanya warga yang
Membeli telur pecah adalah pedagang kue.
Kenaikan harga telur ayam juga terjadi di Palembang, Sumatera Selatan. Di pasar tradisional.
Pasar 10 Ulu ini, harga telur ayam naik mulai Rp26.000 per kilogram dari harga sebelumnya.
Rupiah. Sebagian warga pun beralih membeli telur pecah lantaran harganya lebih murah.
Kenapa Bu milihnya telur pecah, Bu?
Menurut pedagang, naiknya harga telur ayam ini terjadi sejak 3 hari setelah Lebaran.
Dari harga berapa telur pecah sekarang sekilo? Harga telur pecah sekarang 23.000.
Pedagang dan pembeli berharap harga telur ayam segera turun dan pasokan kembali stabil. Tim Liputan.